Aromanya sangat menggoda.
Ayo Pak Regar, kita harus ke koridor selatan.
Jangan kayak snail lah jalannya, ayo.
Maksudnya kayak keong saya jalannya.
Aduh, gimana mau sabar?
Ini semua follower saya udah mention saya.
Kalau misalnya si cewek asongan tuh ada di sana.
Jangan sampai dia kembali ke habitatnya.
Tapi di mana nggak tahu.
Jangan bercanda lah.
ini dia pangeran
Yang jadi wakil ketuanya tuh saya.
Bukan si cewek asongan.
Banget sih. Ini gue yakin banget nih.
Pasti seneng banget deh.
Gue beliin makanan.
Sama air mineral.
Langsung dari kaki Gunung Fuji.
Gak lihat apa pakai mata?
Ya kan gue juga gak sengaja, Mel.
Kayak lo gak liat gue lagi buru-buru.
Jalan tuh pakai mata.
Apa mata lo di belakang kepala?
Usus goreng kan masih gue kunci dalam kelas.
Biar dia tambah kesel.
Tambah gemes sama gue.
Sakit tau, Pak.

Sekarang belok ke mana coba?
Ah, mana ya dia?
Ke mana?
Kiri apa belok kanan tadi, Mel?
Jangan-jangan dia pulang, Mel.
Eh, Papa apaan sih? Gak jelas banget.
Bukannya bantuin juga.
Parah banget sih lo.
Mau gue pingsan di sini?
Gak usah lebay deh, usus goreng.
Ruangannya luas kok.
Tapi lo gak tahu pokok permasalahannya.
Gue gak bisa ke kantin karena lo kunci pintunya.
Untung gue gak mati kelaparan di sini.
Ternyata bener kan?
Dugaan gue bener kan?
Gue mau ke kantin.
Enak aja ya.
Itu mulut lo yang belum makan, tau gak?
Lo gak usah ke kantin.
Gue udah beliin makanan.
Dan air mineral langsung dari kaki Gunung Fuji.
Oh, kenapa begitu?
Ya kenapa nggak mau diambil?
Kalau lo gak mau juga gak apa-apa.
Biar gue aja yang makan.
Aromanya sangat menggoda.
Udah gak usah bawel.
Makanan ini jadinya berasa enak banget.
Sebenarnya gue juga lapar sih.
Tapi gak apa-apa deh.
Makanan itu buat usus goreng aja.
Dia pasti lebih lapar daripada gue.
Batu bata ternyata juga lapar.
Lo kenapa sih, usus goreng?
Apa sih usus goreng?
Aneh banget rasanya.
Usus goreng, sejak kapan yang namanya roti itu pedes?
Ya gak tau.
Gue orang aneh rasanya.
Lo yang aneh.
Ya enggak lah.
Udah lo pegang.
Ya udah gue taruh lagi sini. Ya enggak.
Kuman-kuman dari tangan lo udah masuk ke roti.
Terus masa masuk ke mulut gue?
Ya cobain aja apa salahnya sih?
Ya nggak mau lah.
Ya ini aneh.
Gak mungkin aneh.
Gue tuh mau buktiin doang.
Gue halusinasi atau emang ini aneh?
Karena kalau aneh kita bisa komplain.
Gue gak pernah makan roti seaneh ini di hidup gue.
Tapi kalau misalnya gue makan ini,
Terus ini beneran aneh.
Kalau gue kenapa-napa gimana?
Tiba-tiba gue kejang-kejang.
Keluar busa dari mulut gue.
Mata gue memutih.
Gak usah lebay.
Gue duluan yang kena semuanya.
Kan gue duluan makan.
Lagian gue gak rabies.
Tangan gue bersih.
Gue gak mau makan.
Jadi lo gak mau makan?
Lo gak mau berbagi keanehan dari roti ini sama gue?
Kok dibuang sama gue?
Udah berubah berarti.
Tadi nggak gini.
Lo yang aneh, gak mungkin lah berubah secepat itu.
Ada-ada aja deh.
Oh, gue tahu.
Pasti karena lidah lo itu gak pernah makan makanan seperti ini.
Terserah. Yang penting lo gak lapar lagi sekarang.
Jadi lo ngelakuin ini untuk mancing gue doang?
Bener-bener ya lo.
Ini kelewatan batas.
Ya abisnya kalau gue ajak makan bareng.
Lo terlalu gengsi untuk bilang.
Iya Putri, aku juga lapar.
Sotoy banget sih lo.
Nih lo lihat, buktinya gue makan.
Tapi nggak boleh GR.
Karena gue hanya melakukan kebaikan.
Bukan karena gue menaruh hati pada lo.
Siapa juga yang GR?
Dan siapa juga yang gengsi?
Asal lo tau ya usus goreng.
Gue itu gak seperti yang lo pikir.
Nanti lo jatuh cinta sama gue.
Kantin pakai rame lagi.
Mana.
Buruan dong, woi.
Gue tau.
Iya, ada gue di situ.
Ya ampun. Lihat, ada. Lihat.
Itu ada meja kosong.
Beruntung banget. Gue suruh si Citra pergi.
Mbak, gue pesen yang biasa, oke?
Dodol banget sih ini cewek.
Udah dikodein gak paham juga.
Ngapain sih si Ata?
Gerakan dia persis ibu-ibu komplek.
Yang mau ikut lomba.
Nanyanya nanti aja, ini penting, ikut gue dulu aja yuk.
Lu tau gak pangeran ada di mana?
Semua dosen nyariin dia sama Putri.
Tapi nggak ada.
Terus gue telepon nih, nomornya juga gak aktif.
Lo dengerin gak sih gue ngomong?
Meja yang kosong tadi keburu dipakai orang deh.
Denger gak sih gue ngomong?
Batal gue makan semeja sama Citra.
Ya gimana mau diterusin, lu aja gak dengerin.
Nanti aja deh, gue harus makan.
Kalau temen lo lagi ngomong tuh dihargain dong.
Masa ditinggal begitu aja, tak?
Mel dipilih jadi wakil ketua.
Acara pesta seni kampus kita.
Dan gue juga udah minta supaya kita berdua jadi saksi acaranya.
Jadi seksi acara.
Gue selalu sama Mel, lo juga selalu sama Pangeran.
Selalu ketemu kan?
Ya kan lo nya juga udah ada di situ.
Bisa gak gue cancel sekarang?
Gue mau pakai caranya Mel ke pangeran.
Jadi bucin, ya walaupun harus sedikit maksa.